Sama lo. Dan kalau memang lo nggak ganggu Kamila, ngapain lo ngerebut map ini dari dia? Tadi suster itu ngasih map itu ke gua. Map itu untuk aku dan Kak Fadil, bukan buat kamu. Sekarang lebih baik lo pergi dong. Kalau mimpi itu bunganya tidur. Udah dong, Edo. Kamu jangan main dengan
Kamu terus. Mama nggak mau ya. Abis ini kamu berbuat nekat lainnya. Kamu culik bayi itu. Mama nggak mau loh, Dok. Enggak. Udah deh ya, Edo ya. Jangan berurusan sama polisi lagi. Kalau kamu sampai berurusan sama polisi,
Indi itu nggak bisa bantu kamu lagi, Edo.
Jadi tolong deh Edo ya.
Sekarang bukan cerita kamu sama Kamila lagi.
Sekarang ini cerita kamu dengan Indi.
Indi itu cinta banget sama kamu.
Kamu pasti bahagia deh sama dia.
Ma, udah deh, Edo.
Edo ngantuk banget.
Edo mau tidur lagi ya.
Oke, Mama keluar.
Kamu jangan pikirin Kamila lagi.
Apalagi mikirin bayi yang gak penting itu, Edo.
Ma, udah deh, Ma, Edo mau tidur.
Tapi kamu mau kan dengerin omongan
Mila, aku berangkat ke klinik dulu ya.
Hari ini aku banyak kerjaan.
Jadi aku nggak bisa nganterin kamu untuk nengokin Kava.
Iya, Kak Fadil nggak apa-apa kok.
Ya udah, aku berangkat ya.
Kata Om Tama sama Tante Ambar kan harus dibiasain.
Ya udah, aku berangkat ya, Mila.
Fadil memang beruntung memiliki calon istri seperti Kamila.
Demi Alena, Kamila ikhlas kehilangan Pak Haris.
padahal sejak dulu kamila sangat terlalu berharga
Ingin bertemu ayah kandungnya.
Butini udah kenal Kamila sejak lama kan, Bu?
Ibu udah tahu karakter Kamila bagaimana.
Kamila selalu berkorban demi orang lain.
Dulu demi ibu, sekarang demi Alena.
Kamila hampir tidak pernah memperdulikan dirinya.
Kepentingannya sendiri. Semua demi orang lain.
Jadi sekarang menurut Ibu, apa Kamila masih pantas disalahkan?
Ya Allah, aku sama sekali nggak menyangka.
Kalau Kamila melakukan itu demi Alena.

Kamila memang anak yang baik.
Dia selalu berkorban demi orang lain.
Ya Allah, betapa besar dosaku pada Kamila.
Semoga Kamila bisa memaafkan aku, ya Allah.
Haris berangkat dulu, Bu.
Sarapan dulu, Haris.
Haris sarapan di kantor.
Haris buru-buru, harus meeting dengan klien.
Kamu harus sarapan dulu.
Kamu sarapan ya, sedikit aja.
Ibu nggak mau kamu ambruk gara-gara kamu lupa sarapan.
Ibu ambilkan ya.
Kamu mau roti atau nasi goreng?
Nasi goreng ya.
Sedikit harus makan. Ayo, habis.
Perut Haris nggak enak.
Haris, kelihatannya penyakit kamu serius.
Kamu harus ke dokter ya.
Nanti setelah Haris meeting, Haris ke dokter, Bu.
haris berangkat dulu ya bu
Iya.
duduk duduk duduk
duduk duduk duduk
Ya.
duduk duduk duduk

Papi ke kantor dulu ya.
Papi nggak sarapan dulu?
Papi berangkat ya, Alena.
Itulah makanya kamu jangan sakit-sakit lagi ya.
Papi itu sakit gara-gara terlalu banyak mikirin kamu waktu kamu sakit.
Nggak boleh banyak pikiran.
Tidak boleh minum obat penenang lagi.
Tidak boleh depresi.
Kamu harus jadi wanita yang teguh, tegar, dan tahan banting.
Oh iya, kamu juga harus minum susu.
Supaya kamu tambah sehat.
Sebentar, Eyang ambilin ya.
Karena aku hanya mau jadi pacar cewek kuat yang mandiri.
Kamu harus kuat dan mandiri seperti kami.
Mereka ingin supaya aku tegar.
Jadi perempuan kuat.
Jadi Kamila menghindar dari Haris karena Alena.
Pantas saja Kamila begitu berubah, Bu.
Dia tega meminta Haris supaya menjauhinya.
Padahal ya Butini.
Kalau melihat Haris, terlihat jelas.
Kalau Kamila itu sangat menyayangi Haris.
Dan Haris juga begitu, Bu.
Dari sorot matanya kelihatan teduh ketika dia melihat Kamila.
Sekarang apa yang harus saya lakukan?
Saya takut Haris sakit karena tidak tahan berpisah dengan Kamila.
Butini tenang aja ya.
Saya akan coba bicara sama Haris.
Setidaknya saya akan coba paksa Haris untuk ke dokter.
Terima kasih, Laras. Terima kasih.
Kamu tetap baik sama ibu.
Padahal ibu pernah jahat sama kamu.
Butini nggak boleh ngomong seperti itu lagi ya, Bu, ya.
Karena sampai kapan pun saya menganggap ibu itu orang baik.
Terima kasih, Laras.
terima kasih laras
Kamu
terima kasih laras
Aja kan?
Singkatan dari nama om dan mama kamu.
Tapi ternyata nama kamu Kafa.
Sedang melihat bayinya juga ya, Pak?
Wah, lucu juga anaknya.
Mirip sekali dengan bapaknya.
baik pak saya tinggal dulu pak ya
Kamu ngapain lagi ke sini?
Dan aku sama sekali nggak mengganggu.
Justru tadi ada yang bilang sama aku kalau aku mirip banget sama anak kamu.
Emang aku beneran mirip ya sama dia?
Beneran aku mirip sama dia?
Edo, kamu jangan ngaco ya, Edo.
Edo, aku gak mau berantem sama kamu.
Lebih baik sekarang juga kau pergi dari sini.
Aku udah pernah bilang kan sama kamu.
Tolong jangan ganggu hidup aku dan anak aku, Dok.
tolong jangan ngusir aku
Dan emang apa aku
Salah kalau aku emang suka sama anak kamu.
Apa aku salah kalau aku cuma pengen lihat anak kamu?
Tolong data-data Ibu di sini diisi, Bu, ya.
Ini surat tanda lahir dari rumah sakit, Bu.
Yang nantinya akan digunakan untuk keperluan pembuatan akte kelahiran.
Nah, jadi tolong Ibu tulis ya.
Kemudian di sini nama ayahnya.
Nah, kemudian di sini Bu, nama anaknya.
Jangan lupa ya Bu, sertakan juga fotokopi surat nikahnya.
Kalau bisa secepatnya ya Bu ya diserahkan ke kami.
Maaf Edo, ini untuk Kak Fadil.
Tapi tadi susternya ngasih ke aku, Mila.
Edo, maaf, ini untuk Kak Fadil.
Susternya tadi ngasih ke aku.
Ini untuk Kak Fadil.
Jangan ganggu Kamila.
Gue gak akan pernah percaya lagi sama lo.
Dan kalau memang lo gak ganggu Kamila,
Ngapain lo ngerebut map ini dari dia?
Tadi suster itu ngasih map itu ke gua.
Map itu untuk aku dan Kak Fadil.
Bukan buat kamu.
Sekarang lebih baik lo pergi, Do.
Daripada kita ribut di sini.
Dan lu kembali ditangkap.
Oke, gue akan pergi.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Kamu nggak diapa-apain Edo kan, Mila?
Kak Taufan tenang aja.
Edo udah gak berani macam-macam lagi sama Mila.
Mungkin karena Edo takut dipenjara lagi, Kak.
Jangan mudah percaya sama manusia kayak Edo.
Dia punya berbagai macam cara untuk mendapatkan kamu, Mila.
Jangan pernah bertemu dengan Edo.
Dan jangan pernah membiarkan Edo menyentuh bayi kamu.
Jangan memberikan celah pada Edo, Mila.
Sekali Edo mendapatkan celah.
Edo akan langsung berbuat nekat.
Dekat.
Mila ngerti, Kak.
Mila janji Mila nggak akan memberikan Edo kesempatan.
Terima kasih ya, Kak.
Karena Kak Taufan udah peduli sama Mila.
Iya, Taufannya ada nggak?
Ya ampun, ada Alena.
Udah lama deh nggak ke sini.
Ya udah kalau gitu masuk aja yuk, yuk.
Sayang banget ya Taufannya nggak ada.
Emangnya Taufan pergi ke mana ya, Ndi?
Loh, Ana, kamu belum ngasih tahu Alena?
Ya ampun Alena, Taufan itu pergi sama Kamila.
Pergi ke mana ya?
Iya, mana aku tahu.
Ini Kak Taufannya pergi nganterin Kamila ke rumah sakit, jenguk anaknya.
Soalnya katanya Kak Fadil hari ini sibuk banget gitu.